Video amatir ini merekam sejumlah kendaraan dalam kondisi ringsek.
Satu minibus bahkan terlihat tumpang tindih dengan kendaraan lain yang turut terlibat kecelakaan.
Sementara untuk puluhan pengemudi maupun penumpang kendaraan.
Terlihat berhasil dievakuasi dan mengamankan diri di tepi jalan.
Terjadi kecelakaan di Jalan Tol Semarang Solo.
Tepatnya di kilometer 422 jalur tol Ungaran arah Banyumanik, Semarang.
Pada Sabtu siang sekitar pukul 11.15 waktu Indonesia Barat.
Total ada 6 kendaraan yang terlibat kecelakaan tersebut.
Meski sempat mengganggu perjalanan,
Petugas kemudian berhasil mengevakuasi kendaraan maupun para penumpang.
Evakuasi 6 kendaraan di kejadian jalur ini.
Alhamdulillah tidak ada korban jiwa.
Sehingga tidak ada korban jiwa. Di dalam waktu singkat kita petugas cepat mengevakuasi.
Diduga akibat panik, sebuah minibus berpenumpang 6 wisatawan.
Satu keluarga asal Surabaya, Jawa Timur.
Tergelincir dan terguling ke parit di Jalan Raya Mojosari Pacet.
Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, Sabtu siang.
Di lokasi kejadian, tiba-tiba mesin minibus mati karena tak kuat menanjak.
Minibus mundur hingga tergelincir keluar bahu jalan.
Minibus tersebut terhenti usai bagian belakangnya menabrak pohon di pinggir jalan.
Seketika itu minibus yang ditumpangi wisatawan satu keluarga tersebut langsung terguling ke parit.
Sementara inilah rekaman CCTV.
Detik-detik kecelakaan serta video amatir warga.
Sesaat kecelakaan maut yang terjadi di Jalan Pantura, Kudus, Pati, Jawa Tengah.
Tepatnya di Desa Jakulo, Kudus, Jumat sore.
Pengendara sepeda motor tewas di tempat usai terlindas truk tronton.
Korban pengendara sepeda motor diketahui bernama Siti Zumaro, 42 tahun.
Warga Desa Honghosoko, Kudus, Jawa Tengah.
Sementara pengendara truk belum diketahui identitasnya karena kabur setelah kecelakaan tersebut terjadi.
CNN Indonesia.